Udah tenang, tenang, diam.
yaudah mama kalau gitu kita berangkat sekarang aja
kak dulu papa
mandi dulu dong
Ini Iqbal, Kak, Iqbal. Iqbal? Jadi kamu yang
Ambil mukena kakak. Gara-gara kamu, kakak tadi kebingungan nyari mukena. Terus tadi kan ada.
Teriak. Jangan-jangan kelakuan kamu.
kita lihat aja sih biar gabuk
Kau berikan petunjukmu. Bila
Memang cinta ini daripadamu ya Allah.
Fatimah memang jodohku. Tolong lapangkan jalan kami, ya Allah. Satukan hati.
Kami dalam kasih.
Ya Allah. Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Jatahku yang jadi.

Pak, habis kalau lari pagi cepat dapat uangnya. Ya udah, sekarang Mas Dewo pindah ke sebelah ya. Dan Mas Dewo.
Mau lakukan tugas jadi sopir.

Badil, Badil, Badil, Badil, Badil.
Semalam itu Badrun cuma mimpi. Nggak ada setan di rumah ini. Iya, Papa semalam.
Boleh. Tapi Udil boleh main.
Bang Adil harus tinggal di sini. Ya, Fadil tetap tinggal di sini, terus Fadil tenang aja. Nanti pasti Mama panggilin orang pinter buat usir setan di rumah ini. Ya. Yaudah, Ma, kalau
Kita berangkat sekarang aja.
Ntar dulu, Papa mandi dulu dong. Iya, Papa cepetan mandinya ya. Orang rumahnya bagus.
Tapi Kak, jahil itu kan dosa.
Itu orang jahat.
Kita ngerampas rumah kita.
Aduh.
mas yang menyimpan dendam sama abi

Aku serius, Man. Aku mencintaimu. Kamu mau kan? Sudah.
Beberapa hari ini aku sholat tahajud dan makin lama aku makin yakin kalau.